Kamu belum makan.
Kok Bapak tahu?
Anak keras kepala seperti kamu.
Yang dipikirkan cuma kerja, kerja, dan kerja.
Terus lupa makan deh.
Padahal kamu tahu nggak?
Kalau kita tidak makan,
Bekerjanya kita itu jauh tidak lebih efektif dan melambat.
Makanya lebih bagus kita buang aja 15 menit.
Hanya khusus untuk makan.
Terus kerja lagi.
Katakan sama saya, makanannya enak apa enggak?
Yang itu dicoba.
Setiap melihat dia tertawa.
Rasanya saya tidak ingin ke mana-mana.
Dan rasanya saya ingin memastikan.
Bahwa tidak ada satupun di dunia ini.
Yang bisa menyakitinya.
Dan membuat tawanya yang indah itu berhenti.
Papa tadi bilang sama aku kalau Papa punya meeting yang penting.
Terus aku nemuin Papa ada di sini. Papa tuh ngapain sih, Pak, di sini?
Papa cuma kebetulan tadi lewat terus lihat Amira.
Bohong, Pak, sama Zaira.
Zahira dengar sendiri kalau Papa tuh nge-cancel semua meeting Papa.
Dan Papa pilih ke sini untuk ngasih makanan buat Amira, ya kan, Pa?
Buat apa Papa kasih makanan sama orang seperti...
Ya seperti Amira.
Udah, Papa ngomong aja deh, Pa.
Papa emang ke sini untuk ngasih makanan untuk Amira, ya kan?
Apa karena papa sekarang sayangnya sama Amira, bukan sama Zaira lagi?
Sebenarnya anaknya papa tuh siapa sih?
Aku atau Amira sih, Pa?
Zahira, ya Allah, kamu jangan ngomong kayak gitu dong.
Pasti lebih sayang sama kamu lah. Dia nggak mungkin nomor duain kamu.
Tapi kenyataannya bukan kayak gitu kan.
Aku gak mau ganggu papa lagi.
Aku permisi dulu ya.
Zaira, tunggu sebentar.
Kamu jangan marah seperti itu ke Papa.
Papa bisa jelasin semuanya ke kamu.
Tapi Papa tidak punya maksud apa-apa membantu Amira seperti itu.
Papa cuma kasihan sama dia.
Papa akan jujur.
Kemarin Papa lihat Amira sedang berusaha keras untuk belajar menyetir.
Karena dia harus bisa nyetir, kalau tidak, dia akan kehilangan pekerjaannya.
Dia membutuhkan pekerjaan itu untuk membayar semua hutang-hutang ibunya.
Papa.
Andai saja kamu mengalami nasib yang sama seperti

apa yang kamu lakukan
apa yang kamu lakukan
apa yang kamu lakukan
apa yang kamu lakukan

Papa akan sedih sekali.
Tidak ada arti apa-apanya, Zahira.
Zaira tuh gak pernah ngelarang Papa untuk nolong Amira, Pa.
Tapi Zaira nggak tahu kenapa.
Zaira ngerasa takut kalau sampai harus kehilangan papa.
Papa tetap papa kamu.
Papa tidak ke mana-mana.
Karena Papa juga takut kehilangan kamu.
Ngeliat Pak Prabu sama Zahira kayak gitu.
Aku jadi kangen banget sama ayah.
Papa tidak akan meninggalkan kamu, sayang.
Ya udahlah, lebih baik aku pergi dari sini.
Karena aku nggak mau ganggu Pak Prabu sama Zahira lagi.
aku mau pergi
aku mau pergi
Aku
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Aku.
aku mau pergi
aku mau pergi
Aku.
aku mau pergi
aku mau pergi
Aku.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Aku.
aku mau pergi
Aku
Aku.
Aku.
Aku
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
kau mau apa
Kamu apa? Suntikan apa itu?
Suntikan apa?
Saya terpaksa melakukan semua ini.
Karena kehadiran kamu cuma menjadi penghalang untuk kerjasama proyek saya dengan Prabu Wijaya.
Ini bukan soal uang.
Kalau cuma proyek biasa, itu soal gampang.
Saya bisa mendapatkannya.
Tapi kerjasama saya dengan Prabu Wijaya adalah sebuah proyek besar.
Dan asal kamu tahu, proyek besar saya dengan Prabu Wijaya ini adalah satu-satunya jalan.
Agar saya terhindar dari semua kebangkrutan usaha saya.
Dan kamu juga harus tahu, saya tidak akan membiarkan siapa pun menghalangi atau menghancurkan proyek saya dengan Prabu Wijaya.
Ya Allah, tolong selamatkan aku.
Ya Allah, tolong keluarkan aku dari tempat ini, ya Allah.
Aku yakin Pak Wisnu itu papa aku.
Kenapa dia nggak mau mengakui aku?
Kenapa dia ninggalin aku?
Kamu pikir Bude pohon bonsai apa?
Main lewat, lewat aja.
Boro-boro ngucapin salam, senyum aja enggak.
Ini pasti gara-gara mikirin Non Zahira terus nih.
Bukan soal Non Zaira, Bude ah.
Soal Pak Wisnu.
Bude, aku mohon, Bude.
Kali ini Bude jawab dengan jujur.
Pak Wisnu itu bapak aku kan?
Bude kenapa diam aja, Bude?
Pak Wisnu nitipin aku ke Bude karena dia nggak bisa.
Atau karena dia nggak mau ngerawat aku.
Aku salah apa sih, Bude?
Aku salah apa?
Ya, walaupun Pak Wisnu dia nggak mau.
Nggak mau ngerawat aku.
Ya paling nggak dia bisa kasih tahu aku kenapa.
Bude, apa aku ini emang
Aku ini emang gak pantas jadi anak seseorang.
Man, berapa kali Bude harus bilang sama kamu? Ha?
Pak Wisnu itu bukan bapak kamu.
pak wisnu itu bukan bapak kamu

Mungkin coba?
Laki-laki gagah, ganteng kayak kamu. Punya bapak.

Keriting gendut kayak begitu.
apalagi tentang pak wisnu
Ada apa ini, Surti?
Kenapa dia bilang tadi dia tidak mau bercanda apalagi menyangkut soal Pak Wisnu?
Pasti yang Arman maksud Pak Wisnu yang pincang itu kan?
Orang yang sudah terlalu banyak bikin keributan di rumah tangga saya.